Gak seasik pesantren dulu.
Sekarang tuh harus diatur lah begini.
Begitu. Jadi nggak asik.
Tapi kan, Kal.
Sing jenenge peraturan ya memang bikin kita tuh jadi tertib.
Terus di mana ayo?
Oh, baru paham. Masalahnya adalah.
Ini tuh ini itu kagak boleh.
Terus kita mau ngapain dong?
Duduk manis aja gitu. Ya kayak gini. Diem.
Kalian kenapa masih di sini?
Kenapa nggak pada masuk kelas?
Jadi gini, Ustadz.
Ini semua gara-gara.
Gak asik kalau kayak gini terus.
Masa banyak banget peraturannya? Ya.
Hati-hati kalau bicara.
Nanti kalau ketahuan Pak Narji bisa dihukum loh.
Masa si Haikal nggak setia kawan sih sob?
Si Haikal pengen laporin kita ke Pak Narji.
Sungguh gak kawan. Ya nggak sih?
Siapa juga yang ngelaporin ke Pak Narji?
Orang aku dari tadi aja diem.
Haikal, kalau bukan kamu yang ngomong, terus siapa dong?
Biar kalian semuanya tertib.
Tidak seenaknya.
Terus sekarang kalian ngapain ngumpul di sini?
Mending masuk ngaji kek.
Sholat kek, baca Al-Quran kek.
Pokoknya yang penting positif dan produktif.
Iya, Indra, Indra. Assalamualaikum.
Super kan saya?
Para santri-santriku yang supel.
Dan pada seluruh staf-stafku yang super.
Pertama-tama saya ingin memberitahukan.
Bahwa nama saya adalah Narji.
Nama lengkapnya Leonardi.
Saya adalah sepupu dari Ustazah Nurul.
Kelihatan mirip sekali.
Ustazah. Hei, hei. Ada nih, ada nih, ada nih.
Dan saya adalah keponakan dari Kiai Amin.
Saya datang ke sini adalah.
Selain ingin menjadi pimpinan pesantren ini.
Adalah untuk melakukan.
Ke arah lebih maju.
Agar pesantren Kunanta.
Setelah saya lakukan.
Ternyata banyak sekali.
Dengan aturan saya sendiri.
Luar biasa super.
Superman sih lewat.
Kurang lebihnya mohon maaf.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Wabarakatuh.
Tumben, kasih pantun dong. Oh.
Boleh, udah saya siapkan kebetulan ya.
Tanggal 1 terima gaji.
E itu gaji diikat tali.
Super sekali namanya ini.
Boleh dong tepuk tangan sekali lagi.
Kita nggak boleh begini terus.
Peraturan Pak Narji itu.
Gak seasik pesantren dulu.
Sekarang tuh harus diatur lah.
Jadi nggak asik.
Sing jenenge peraturan ya memang bikin kita tuh jadi tertib.
Terus di mana ayo?
Ini tuh ini itu kagak boleh.
Terus kita mau ngapain dong?
Kalian kenapa masih di sini?
Kenapa nggak pada masuk kelas?
Jadi gini, Ustadz.
Ini semua gara-gara Pak Narji.
Terus kita nggak bebas deh.
Mau lari-lari nggak boleh, mau main bola nggak boleh.
Mau teriak-teriak nyanyi-nyanyi nggak boleh.
Terus kita ngapain dong, Ustadz?
Jadi kita nggak bebas dong.
Apa kata dunia? Ya teman-teman.
Jadi gini, aturan itu dibuat supaya kalian itu bisa hidup lebih teratur.
Supaya kalian itu bisa hidup lebih disiplin.
Supaya kalian itu bisa hidup lebih tertib lagi ya.
Apalagi pondok pesantren Kunanta kita ini akan dinaikkan levelnya ke level yang lebih tinggi.
Nah, jadi untuk kebaikan kita semua.
Bisa jadi unggulan.
Keren kan jadinya?
Atau enggak gini aja deh.
Gimana kalau kita belajarnya di luar kelas?
Aduh, aduh, aduh.
Emang boleh, Ustadz?
Ya boleh, Lukman.
Kan ustadz yang nyuruh.
Wah, ih, gimana sih ah?
Kalau mau kalian tutup pintu dulu.
Kalian semua ikut Ustadz ke sana, ayo.
Kalian belajar di sini ya.
Iya. Di sini, Ustaz.
Emang kita nggak bakal dimarahin Ustadz sama Pak Narji?
Emang Ustadz udah izin sama Pak Narji?
Nanti kalau kita diomelin gimana?
Itu namanya sungguh menyedihkan.
Ya ora apa-apa le, gak apa-apa.
Orang di sini kita tuh mau belajar duduk dolanan.
Maksudnya itu bukan mainan ya ora apa-apa, gak apa-apa.
Iya, palingan juga kalau dimarahin Sobri aja kan Sobri tukang rusuh.
Iya, betul banget kata kamu tuh kal.
Kan mau, gak bakal aku jajanin bakso lagi.
Gak bakal aku jajan lagi di warung Lilis.
Enggak, dan enggak.
Masa aku sih yang bakal disalahin sama Pak Narji?
Ya Ustadz Ridwan lah.
Kan Ustadz Ridho yang ngajak kita ke sini.
Kalian gak usah ribut, kita di sini untuk belajar.
Bukan untuk bermain, ya.
Ya udah, sekarang gini.
Dengerin ya, aturan itu dibuat.
Supaya kalian itu hidupnya bisa lebih tertib lagi.
Ya, karena tujuannya baik.
Untuk demi kebaikan kalian semua.
allah swt berfirman
Wa Ta'ala berfirman, boleh jadi.
Kamu membenci sesuatu padahal itu amat baik bagimu.
Boleh jadi kamu menyukai sesuatu.
Tapi itu amat buruk bagimu.
Allah Maha Mengetahui.
Sedang kamu tidak mengetahui.
Surat Al-Baqarah ayat.
Saya tidak akan ketahuan sama anak-anak.
Jadi saya bisa mengawasi mereka.
Dengan lebih dekat.
Ya.
Ini kalian ambil satu.
Satu orang satu.
Satu orang satu ya. Aduh, Kal.
Kamu jangan ganggu orang dong, Kak.
Ganggu aja deh.
Anjing nggak jelas orang aku lagi pegang ini kok.
Kan aku udah bilang jangan nyolek-nyolek. Hah?
Aku tuh lagi baca, tau nggak?
Lihat nih, aku lagi pegang kertas.
Asun sama Ismail.
Kok aku sih?
Orang dari tadi dia aku diajak ngomong.
Paham Haikal.
Terus kalau bukan kalian siapa dong?
Ndra, ini apaan, Ndra?
Oh, ada jangkrik.
Pelan-pelan, Ustadz.
Aduh, aduh.
Sini.

masih ada yang nge report